Mungkin kalau yang sekarang karena mungkin dominasinya Omikron meskipun tidak semua diperiksa ya.
Ia juga mengaku sempat dua kali mencoba bunuh diri dengan menyayat pergelangan tangan dan perut, tetapi gagal.